Menteri Kesehatan Nila F. Muluk juga datang menjenguk Menteri Koordinator Bidang Hukum dan Keamanan Wiranto.
Yang masih dirawat di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta sejak 10 Oktober akibat penusukan.
Menteri Nila mengatakan Wiranto sudah dipindahkan ke ruang rawat inap.
Meski masih harus menjalani sejumlah rangkaian medis seperti fisioterapi dan istirahat total.
Dalam waktu yang belum bisa ditentukan.
Nila juga mengatakan setelah insiden penyerangan Wiranto,
Dirinya mendapatkan pengawalan ekstra dari aparat kepolisian saat melakukan kunjungan kerja ke sejumlah tempat.
Ini sudah berapa hari sesudah operasi dan kelihatan dan sudah normal, tetapi masih untuk perlu istirahat dalam arti satu tahap demi tahap yang harus dilakukan oleh Pak Wir. Jadi nggak boleh langsung, artinya bergerak dan sebagainya. Sudah jalan, sudah dapat dan sebagainya tadi. Oke. Jadi cukup baik.
Kebetulan saya setelah dari sehari kemudian saya ke Sumatera Barat, ke Padang, saya juga kaget terus terang.
Kenapa tiba-tiba saya dijemput sama Pak Kapolres ya?
Saya kira saya terus terang saya menegur, selamat pagi Pak, Bapak mau jemput siapa Pak?
Jemput ibu, nah, kaget juga saya.
Loh kok saya Pak, emang saya kenapa gitu. Ibu protap.
Ternyata saya padahal menguji pada waktu itu mau ke Fakultas Andalas, ada ujian S3.
Kemudian ya itu polisinya ngikut semua.
Akhirnya saya WA Pak Kapolri, Pak Kapolri, ini saya agak terkejut.
Kok kayaknya pasukan Bapak banyak banget gitu.
Dan beliau menjawab, ya inilah protap yang diperketat dalam hal ini.
Akhirnya saya juga mesti mengerti.